Bahaya filler payudara akan kami bahas bersama Dr. Ade Sitorus yang merupakan spesialis bedah plastik The Clinic Beautylosophy.
Selamat malam, dok.
Halo, selamat malam.
Dokter, di beberapa negara ini kan filler payudara sebenarnya sudah dilarang.
Karena dinilai memang tidak aman dan tidak untuk disarankan.
Tapi faktanya di Indonesia menurut atau sepengetahuan dokter ini bagaimana?
Masih banyak dilakukan atau tidak?
Dan sebenarnya apa saja risiko dari filler, dok?
Jadi filler payudara itu sebenarnya yang disarankan itu betul tadi implan dan fat transfer ya.
Kemudian untuk dengan menggunakan yang sedang lagi booming itu dengan hyaluronic acid ya.
Yang kita sebut umumnya filler gitu.
Tapi filler itu sebenarnya macam-macam ya opsinya.
Nah, oleh karena filler itu gampang dicapai, gampang didapatkan.
Kemudian cara pemberiannya mudah.
Sehingga banyak orang-orang yang menggunakan filler dengan bahan dasar hyaluronic acid ini secara bebas.
Dampaknya apa sih dok sebenarnya bagi kesehatan?
Apa saja potensi bahaya yang bisa ditimbulkan?
Ya, pada dasarnya hyaluronic acid itu bahan yang dapat diterima dengan baik.
Namun cara pemberiannya itu bermacam-macam sesuai dengan bentuk anatomi tubuh.
Dan juga berikut dengan komponen di dalamnya.
Seperti kalau hidung di bawahnya itu ada tulang dan tulang rawan.
Sehingga pada pemberiannya itu memang aman.
Tapi sebaiknya sangat disarankan dilakukan oleh dokter yang sudah mengetahui secara anatomi.
Karena anatomi itu tidak hanya
Berhubungan dengan tulang ataupun tulang rawan.
Tapi juga dengan pembuluh darah.
Kalau tadi dokter sempat sebutkan juga ada yang namanya implan.
Kemudian juga silikon.
Tapi memang filler ini lebih dipilih karena bahannya lebih mudah didapatkan.
Tadi dokter sampaikan juga bahwa filler ini bisa dilakukan asalkan dilakukan dengan tenaga ahli.
Begitu, dokter yang tepat.
Tapi masih ada potensi risiko yang bisa ditimbulkan ya dok?
Walaupun dilakukan dengan.
Jadi kenapa dikatakan sangat disarankan ya?
Ini harus ditekankan.
Sangat disarankan dilakukan oleh dokter.
Karena sudah di kami ini dokter-dokter ini sudah melalui pendidikan mengetahui bentuk anatomi ya.
Baik itu pembuluh darah maupun saraf.
Jadi sangat disarankan untuk dikerjakan oleh tenaga ahli yang bersertifikasi.
Itu bisa dicek sekarang di internet ya.
Dokter-dokter yang sudah bersertifikasi dengan menggunakan nama lengkap.
Dan supaya pengerjaannya juga aman.
Karena walaupun bahan itu dapat diterima dengan baik oleh badan.
Tapi kalau pengerjaannya tidak steril,
Kemudian cara memasukkannya juga tidak safe.
Ya itu akan membawa bencana untuk si konsumennya.
Bandingkan dengan silikon dan juga implan, dok.
Ini fungsinya akan beda atau tidak dengan filler yang ada hasil akhirnya kemudian?
Ya, perlu diketahui bahwa implan itu juga bahan dasarnya silikon.
Tapi silikonnya itu yang medical grade.
Dan dia sudah ada kapsul ya yang mengitari si silikon medical grade tersebut.
Yang sekarang yang sangat disayangkan masih beredar itu adalah silikon bentuk cair.
Itu sangat sangat sudah tidak lagi digunakan.
Dan sebaiknya tidak digunakan.
Dan sayangnya adalah silikon cair ini masih beredar.
Terutama di tempat-tempat yang seperti salon, seperti klinik-klinik.
Yang orang juga tidak tahu itu bahannya apa.
Ternyata itu bahannya silikon.
Berarti potensi bahayanya kurang lebih sama ya dok ya.
Bisa juga berakibat merusak organ yang ada.
Jaringan yang ada di bawah kulit begitu ya, Dok?
Bedakan antara silikon dan hyaluronic acid.
Hyaluronic acid itu sudah diklaim dia dapat diterima oleh badan.
Hanya saja pemberiannya juga harus hati-hati.
Tapi kalau silikon cair, begitu dia dimasukkan ke dalam badan,
Dia dapat memberikan reaksi radang ya.
Kita sebut inflamasi.
Dan silikon cair itu dia sifatnya intermingle.
Di antara jaringan.
Sehingga ketika silikon itu ingin dikeluarkan.
Pasti masih ada sisa-sisa yang tertinggal di sekitar jaringan tersebut.
Dan akan terus mengalami peradangan.
Ini menarik sekali.
Ketika kita memasukkan satu bahan kimia.
Ke dalam tubuh.
Itu pasti akan ada reaksi yang terjadi dalam tubuh.
Biasanya itu apa saja reaksi yang timbul?
Dan sejauh mana kemudian diketahui bahwa reaksi itu.
Adalah proses yang aman.
Atau justru itu mengarah kepada proses tubuh tidak menerima?
Bahan kimia tersebut, Dok?
Jadi untuk hyaluronic acid juga.
Ada beberapa kasus yang saya temui juga.
Dia memberikan reaksi alergi ya.
Jadi oleh karena itu pemberian bahan kimia ini.
Juga harus dengan perhatian khusus.
Di mana si petugas yang memberikan itu.
Bisa mengedukasi si konsumennya.
Bila terjadi gatal-gatal di sekitar area yang diberikan gitu.
Seperti misalnya hidung gitu.
Ada kemungkinan satu alergi.
Yang kedua bisa juga infeksi gitu.
Atau mungkin agennya juga mungkin ada yang tidak steril.
Atau dan lain sebagainya gitu.
kemudian saya minta dokter ade ini
Untuk memberikan edukasi kepada seluruh penonton saat ini.
Untuk bisa lebih hati hati dan waspada.
Agar tidak terjebak adanya klinik abal-abal.
Dalam melakukan filler.
Atau mungkin bahaya bahaya dari filler itu sendiri?
Baik, bisa mendengar suara saya, dok?
Jadi saran tidak hanya saran dari saya.
Tapi mewakili dokter-dokter yang melihat ya.
Berita mengenai filler payudara itu.
Sebaiknya lakukanlah tindakan kecantikan ya.
Jadi tindakan kecantikan itu jangan dianggap sepele.
Karena tindakan kecantikan apa pun juga itu tetap.
Atau sampai juga dengan komplikasi.
Sehingga konsumen juga harus mengerti.
Apa yang akan dilakukan pada dirinya.
Obat-obatan apa yang akan dimasukkan ke dalam.
Si diri konsumen tersebut.
Sehingga memang sangat disarankan.
Pengerjaannya itu sebaiknya oleh dokter.
Apalagi untuk tindakan yang spesifik.
Seperti filler hidung.
Filler di tempat lain.
Dan untuk filler payudara memang tidak disarankan.
Kecuali yang mengerjakan adalah.
Di sini dokter spesialis bedah plastik.
Bersabar kalau ingin mendapatkan terapi kecantikan.
Dan lakukanlah di dokter yang sudah bersertifikasi.
Jadi kenali dulu apa saja resiko yang bisa ditimbulkan.
Termasuk juga kenali.
Kondisi dari tubuhnya.
Karena faktanya tidak bisa semua orang menerima bahan-bahan kimia tersebut ya dok.
Yang bisa dimasukkan ke dalam tubuh.
Untuk proses kecantikan itu ya, Dok, ya.
Baik, terima kasih banyak dokter spesialis bedah plastik.
Yakni Dr. Ade Sitorus sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sehat selalu, dok.
Ya, sehat selalu juga.